Bocah 4 tahun di Banyuwangi harus hidup menderita karena tidak memiliki anus.
Kondisinya semakin parah karena keluarga tidak memiliki biaya berobat.
Untuk meringankan penderitaan sang balita, orang tua korban terpaksa membuatkan alat bantu sederhana untuk saluran pembuangan air besar.
Kondisi ADM, bocah berumur 4 tahun, anak dari pasangan Imam Mahmudi dan Dewi Yulianti.
Warga desa Sumber Arum, Kecamatan Songgon, Banyuwangi ini sekilas tampak normal seperti bocah pada umumnya.
Namun ketika hendak buang air besar, ia harus menggunakan alat bantu di bagian perut sebelah kiri.
Ya, ADM merupakan bocah penderita kelainan hingga terlahir tanpa anus.
Mirisnya, alat bantu yang dipasangkan di tubuh korban tersebut bukanlah yang direkomendasikan oleh rumah sakit maupun medis.
Tetapi buatan sendiri yang terbuat dari plastik es.
Hal tersebut terpaksa dilakukan karena keluarga yang hanya bekerja sebagai pencari rumput tidak mampu membeli alat bantu pembuangan yang harganya mencapai Rp50.000 untuk sekali pakai.
ADM sebelumnya sempat dirawat di rumah sakit umum daerah setempat dan dirujuk ke rumah sakit di Surabaya untuk dilakukan operasi lubang anus sementara.
Namun karena terkendala biaya, akhirnya korban terpaksa dibawa pulang dan dirawat seadanya di rumah.
Keluarga korban yang juga sempat meminta surat keterangan miskin.
Untuk mendapatkan pengobatan gratis, namun sudah setahun korban tidak kunjung mendapatkan perawatan medis dengan alasan tidak ada kamar untuk pasien.
Mulai umur 3 bulan. Mulai lahir. Terus dibawa ke Surabaya umur 3 tahun atau 4 tahun? 4 tahun.
Kini keluarga hanya bisa pasrah dan berharap agar ADM segera dapat dirujuk ke rumah sakit untuk mendapat penanganan medis.
Pembuatan lubang pembuangan.